Polda Metro Jaya menegaskan pengusutan kasus penyiraman air keras kepada penyidik KPK Novel Baswedan.
Tetap menjadi prioritas pada tahun 2018.
Hingga kini Polda Metro Jaya sudah mendapatkan 1.058 laporan tentang kasus Novel.
Melalui sambungan hotline dan juga pesan singkat.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono mengatakan dari 1.058 laporan,
Yang masuk ada 700-an berasal dari sambungan hotline dan 300 dari pesan singkat yang dikirim masyarakat.
Namun sayang, dari 1.000 lebih laporan yang diterima, tidak ada satupun informasi signifikan.
Yang menunjukkan di mana keberadaan para pelaku penyiram Novel Baswedan.
Argo menegaskan penuntasan kasus Novel menjadi pekerjaan rumah Polda Metro Jaya.
Dan mendapat atensi prioritas.
Argo pun menekankan polisi tidak tertarik menggunakan jasa paranormal.
Untuk mengungkap kasus Novel Baswedan.
Menurut Argo, penyidik bekerja berdasarkan bukti-bukti di lapangan.
Laporan ke Polda Metro di hotline itu ada 700 sekian ya untuk telepon.
Kemudian juga ada 300 sekian SMS.
Jadi namanya orang telepon tetap kita telepon kembali ya.
SMS pun juga kita telepon siapa yang ngirim gitu ya.
Jadi sampai sekarang masih belum mendapatkan informasi yang signifikan.
Ada target waktu nggak sih Pak, bulan apa?